Pantai Wedi Ombo terletak di Desa Jepitu,
Kecamatan Girisubo, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Pantai yang berjarak 80 km dari Yogyakarta ini.
Merupakan surga bagi pecinta surfing di Yogyakarta.
Sejak tahun 2015 lalu.
Banyak peselancar pemula maupun yang sudah profesional.
Mencoba ombak di pantai ini.
Selain berselancar, wisatawan juga dapat melakukan
Kegiatan lainnya seperti memancing.
Pantai yang terletak di sisi selatan Yogyakarta ini.
Memiliki garis pantai yang cukup panjang dengan pasir putih.
Nama Wediombo berasal dari bahasa Jawa.
Yang memiliki arti pasir yang luas.
Ia mau melepas penat. They were worth it.
Banget ya, walaupun perjalanannya jauh banget. Terus, tapi
Treknya bagus sih, trek perjalanannya.
Nyobain surfing di Wediombo ternyata mantap banget.
Derasnya ombak yang menyapu karang.
Serta pantainya yang menjorok menghadap matahari saat terbenam.
Membuat pantai ini menjadi primadona.
Bagi wisatawan lokal maupun mancanegara.
Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Yogyakarta.